Kenapa sama Al?
Kan waktu itu kamu bilang kalau Al punya anak angkat.
Apa anak angkat itu diadopsi resmi dari panti asuhan?
Iya, Al cerita dia adopsi dari panti asuhan.
Sekarang kamu turun.
Sayang, dengerin aku, sayang.
Tadinya aku mau nyelesain masalah ini sendirian.
Tapi ternyata apa?
Papa udah tahu sampai Papa sakit jantung.
Aku gak pernah minta sama Al.
Untuk ngelunasin utang aku.
Aku gak pernah minta sama dia.
Aku mohon sama kamu, sayang.
Kamu tahu kenapa aku bertahan dalam pernikahan ini?
Itu karena kamu lagi mengandung anak aku, Elsa.
Tapi kalau kamu tanya tentang perasaan aku sama kamu.
Hati aku udah mati, Elsa.
Aku berantem sama Nino, Ma.
Aku mau berantem sama Nino.
Berantem sama Nino.
Dia udah pergi, Ma.
Tadi aku diturunin di depan.
Dia gak mau ikut turun.
Dia marah-marah sama aku, Ma.
Aku stres, Ma, aku gak bisa.
Kamu duduk dulu sayang, duduk ayo.
Terus terang mama tuh khawatir kalau lihat kamu nangis-nangis kayak gini.
Mama khawatir kalau sampai bayi di kandungan kamu kenapa-napa.
Kamu tuh gak boleh sedih, kamu harus tenang jadi ibu.
Kenapa ya akhir-akhir ini rumah tangga Nino dan Elsa penuh dengan masalah?
Ini nggak bisa dibiarkan, apalagi Elsa lagi hamil.
Mungkin kelihatannya mama mau ikut campur urusan rumah tangga kamu.
Tapi Mama khawatir kalau ini terus-terusan terjadi.
Mama boleh tahu nggak sih sebenarnya ada masalah apa kamu sama Nino?
Kasih tahu ada apa?
Maaf ya, Ma, aku gak bisa.
Bisa ceritain detailnya. Aku takut kalau Nino marah sama aku kalau.
Enggak kok Tante, gak apa-apa.
Kalau kita itu hanya berteman aja, Tante.
Dan selamanya akan seperti itu.
Kenapa Al cuma mau berteman dengan Michelle ya?
Apa Al udah punya pacar?
Ada papa sama mama.
Ada papa sama mama.
Apa mungkin?
Aku belum sempet jenguk kamu.
Aku baik, Ros.
Michelle udah kasih tahu kok.
Aku sudah lebih baik.
Udah bisa mulai berdamai dengan keadaan.
Syukurlah kalau begitu.
Kenapa kamu telepon?
Aku cuma mau nanya ke kamu tentang.
Kenapa sama Al?
Apa anak angkat itu diadopsi resmi dari panti asuhan?
Al cerita dia adopsi dari panti asuhan. Kenapa?
Setahu aku, untuk mengadopsi anak dari panti asuhan.
Itu syaratnya harus sudah menikah.
Apa Al sudah menikah?
Masa Al menikah?
Aku nggak tahu.
Tapi aku tahu persis, Ros, syaratnya itu seperti itu.
Karena aku juga mengadopsi Michelle dari panti asuhan.
Setahu aku sih Al belum menikah.
Kalaupun Al menikah, masa gak kasih tahu sih?
Maksudnya saya nggak pernah ngeliat dia sama perempuan.
Ya udah, gak apa-apa.
Kalau gitu kita berkabar ya kalau kita mau ketemuan, Ros.
Masa iya Al sudah menikah dan gak kasih tahu aku sih?
Atau memang Al sembunyikan hal ini dari aku?
Kebohongannya Elsa. Ya Allah. Berapa banyak lagi sih kebohongannya Elsa?
Mudah-mudahan dengan ketemu dengan Reina.
Hati aku lebih tenang.
Orangnya jalan, orangnya jalan.
Orangnya jalan, orangnya.
Jalan gantian ke sini, ke sini, ke sini gantian.
Duh, aku ingin sekali ketemu sama Al.
Mau tanya langsung ke dia.
Tapi aku nggak tega juga ya ninggalin Reina.
Kasus terbaru.
Baik, Bu. Maaf saya nggak ngabarin dulu kemarinnya.
Karena kangen sama Rena aja.
Dan bawain mainan.
Gak apa-apa, jadi ngerepotin nih Pak Nino.
Terima kasih ya.
Mainan buat kamu.
Makasih, Om Baik.
Dia pernah nolongin Rena yang mau diculik.
Aku tenang deh kalau titip Rena ke dia.
Kebetulan saya ada urusan mendadak.
Tapi gak lama kok.
Kalau nggak merepotkan, saya boleh titip Reina?
Terima kasih sekali ya, Pak Nino.
Terus kerjaannya gimana?
Hari ini kebetulan kerjanya lagi longgar.
Jadi nggak terlalu makan waktu.
Terima kasih sekali ya, Pak Nino.
Terima kasih sekali.
Oma mau pergi dulu.
Rena main di sini.
Sama om baik.
Sama suster.
Aku gak tega ninggalin Rena sama suster baru.
terima kasih sekali
Baik ya.
Suster titip ya.
Kalau ada apa-apa.
Iya, pasti, Bu. Ya.
Anggap rumah sendiri.
Jadi saya akan coba koordinasi dengan perusahaan yang memegang akses ke perusahaan Jepang itu.
Supaya prosesnya bisa langsung dipercepat.
Jadi pekerjaan kalian bisa langsung direalisasikan.
Suami saya ada di ruangannya.
Mohon maaf Bu, kebetulan Pak Alnya sedang ada meeting.
Ibu silahkan tunggu saja di ruangan Pak Al.
Bu.
Lihat dulu kali ya.
Aku harus mendengar jawabannya langsung dari mulut Al.
Apa benar dia sudah menikah?
Selamat siang, Bu.
Selamat siang, Pak.
Ibu kan ibunya Pak Al kan?
Apa kabar, Bu?
Saya baik, terima kasih.
Anak saya ada di dalam?
Mari Bu, saya antarkan ke ruangannya.
Bapak di sini saja, biar saya masuk sendiri ke dalam.
Makasih ya, Pak ya.
Wah, mertua sama menantu lagi janjian rupanya.
Eh, Ibu, selamat siang, Bu.
Udah lama saya nggak ketemu, apa kabar?
Anak saya ada di ruangannya?
Oh, Pak Al masih meeting, Bu.
Oke, kalau gitu saya tunggu aja deh.
Baik, saya duluan ya, Bu.
Ya ampun, Tante.
Apa kabar, Tante?
Kok bisa ketemu di sini kita ya?
Kebetulan banget loh, Tante.
Kamu ngapain di sini?
Ini aku ke sini lagi mau nganterin makanan ke suami aku.
Jadi akhirnya aku ke toilet aja dulu.
Tante mau ketemu anak tante di sini.
Eh, by the way, suami kamu kerja di sini?
Iya, suamiku kerja di sini.
Oke, tante ke sini mau ketemu anak.
Udah lama gak ketemu soalnya.
Jadi tante temuin deh.
oke baiklah baiklah
Kali.
Jarang, Tante.
Jarang, cuman hari ini aja kayak tante pengen banget ketemu dia.
Kamu sering nemuin suami di kantor sini?
Aku juga jarang sih, Tante.
Tapi dulu aku pernah kerja di sini.
Jadi sebelum kawin kerja di sini.
Iya, kita pernah kerja di sini satu bareng.
Oke kalau gitu.
Sebentar ya, Tante.
Ya, silakan.
Tante.
oke tolong berhenti dulu ya sughn
selamat tinggal tante
s familiean semua